Kota yang dikenal dengan geliat pasar apungnya ini menjadi kota persinggahan keempat Bank Indonesia dalam penyelenggaraan Kompasiana Nangkring 2015.
Dengan tema Jelajah Non Tunai, semangat blogger Banjarmasin menyemarakan acara melalui partisipasi langsung mereka.
Yakni mendukung penyebarluasan kebijakan Bank Indonesia tentang sistem pembayaran.
Blog yang merupakan salah satu wahana dunia maya atau yang kini dikenal sebagai citizen journalism.
Menjadi media yang cukup cepat dan mudah dalam penyebaran informasi.
Kita menyadari bahwa GNNT ini bukan sebuah kegiatan yang
Satu kali kita selenggarakan, terus kita harapkan masyarakat langsung memahami.
Maka namanya juga gerakan, sehingga dia harus terus kita intensifkan, kita masyarakatkan, kita sosialisasikan, kita diseminasikan.
Nah, oleh karena itulah maka Bank Indonesia dan pemerintah ketika mencanangkan gerakan nasional non tunai.
Sangat fokus untuk mendorong masyarakat lebih meningkatkan penggunaan non tunai.
Terjadi kemanfaatan, ya, tiga manfaat tadi, efisiensi, keamanan, dan kelancaran.
Inilah jumlah blogger terbesar yang kami datangin selama ini.
Gerakan non tunai ini sudah dicanangkan di 14 Agustus tahun yang lalu.
Di mana pada saat itu memang sudah ada kesepakatan, komitmen bersama antara Bank Indonesia.
Kementerian Perekonomian, Kementerian Keuangan, Perbankan, Asosiasi.
Pemerintah Provinsi Indonesia untuk bersama-sama berkomitmen mulai menggunakan transaksi non tunai.
Acara berlangsung meriah melalui diskusi hangat interaktif antara para blogger dengan narasumber yang berkompeten di bidangnya.
Sekaligus memberikan informasi baru tentang Gerakan Nasional Non-Tunai.
Penampilan stand-up komedi serta foto bersama antara blogger dan narasumber.
Mengakhiri rangkaian acara Kompasiana Nangkring di Banjarmasin kali ini.
Semoga gerakan nasional non-tunai dapat disosialisasikan secara merata.
Dan dipahami oleh masyarakat umum di seluruh Indonesia.